Koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Probolinggo, Jawa Timur.
Wida, Polda Jawa Timur kini menggandeng Bank Indonesia untuk penyelidikan. Apakah Bank Indonesia sudah mulai memeriksa uang Taat Pribadi saat ini?
Daniar, saya tidak bisa menjelas pertanyaan Anda dengan jelas, namun saya bisa menggambarkan bagaimana kondisi terkini dari Padepokan Dimas Kanjeng di Probolinggo ini.
Saat ini menjelang Jumatan, Daniar, memang saya melihat sebagian dari para pengikut ini mulai bersiap gitu menuju masjid untuk melakukan ibadah sholat Jumat.
Namun begitu kalau mengenai jumlah, Daniar, ini terlihat sedikit berkurang begitu dibandingkan dengan hari kemarin.
Kalau hari kemarin ini jumlah pengikut yang masih berada di sekitar Padepokan ini dari sebelumnya yang menginap ada 6.000, kemarin sekitar 600 sampai 1.000 pengikut.
Kalau hari ini dinyatakan banyak juga yang berkurang.
Belum ada data yang pasti berapa jumlah dari
Pengikut yang masih bertahan di sini karena memang pendataan ini dilakukan secara terpadu oleh pihak Kecamatan Gading, Kabupaten Probolinggo bekerja sama dengan kepolisian.
Namun yang saya lihat proses pendataan ini kalau kemarin ini adalah sistemnya dengan memberikan formulir gitu.
Membagikan formulir ke seluruh tenda-tenda, terus kemudian juga mengisi gitu.
Tapi untuk pengisiannya ini yang saya lihat tidak ada pengawasan, tidak ada misalnya penunjukan nomor KTP begitu.
Dan juga yang saya lihat juga tidak semuanya ini dikembalikan begitu formulirnya.
Sehingga kemarin yang sudah terkumpul begitu di pihak kepolisian daerah Probolinggo ini yang saya lihat adalah Polres Probolinggo saya lihat masih sekitar 86 begitu.
Data pastinya dari para pengikut yang ada di sini.
Kemudian saya juga bertanya begitu ke para pengikut yang masih bertahan di sini, apakah banyak yang pulang, memang banyak yang terlihat sudah bersiap gitu untuk meninggalkan kawasan Padepokan ini.
Karena lebih pada tidak kuat begitu melihat pemberitaan di mana kita tahu.
Berita tentang Padepokan Dimas Kanjeng itu menjadi headline di berbagai media, baik elektronik, cetak, online, dan sebagainya.
Dan mereka menyatakan bagi pengikut yang sudah berusia lanjut lebih baik pulang saja daripada terjadi hal-hal yang tidak diinginkan dengan melihat pemberitaan yang bertubi-tubi.
Seperti itu, Daniar.
Apa yang dilaporkan oleh Wida Subianto langsung dari Probolinggo, Jawa Timur terkait dengan bagaimana sampai sejauh ini pengikut dari Padepokan masih bertahan di sana.
Terima kasih untuk laporan Anda.